Puluhan manusia silver kocar kacir dan berusaha kabur saat akan diamankan petugas Satpol PP.
Dalam razia penyandang masalah kesejahteraan sosial atau PMKS di sejumlah titik wilayah Tangerang Selatan, Banten.
Mereka sempat berlari ke kebun permukiman warga, hingga mereka bersembunyi di toilet wanita.
Namun akhirnya berhasil diamankan petugas.
Peristiwa ini terjadi di ruas Jalan Bundaran Ciater, Maruga, Ciputat.
Lokasi ini kerap dijadikan titik para manusia silver mengemis dan meresahkan masyarakat.
Dari hasil razia ini, petugas mengamankan 18 orang PMKS.
Di antaranya manusia silver yang melanggar PSBB dan Perda Ketertiban Umum.
Adanya para penyandang kesejahteraan sosial atau PMKS yang ada di Kota Tangerang Selatan.
Yang dianggap ya memang meresahkan masyarakat.
Kami diminta untuk melakukan operasi terhadap PMKS tersebut.
Salah satu manusia silver mengaku terpaksa mengemis di jalan setelah berhenti menjadi sopir angkot.
Pandemi COVID-19 membuat angkutannya sepi penumpang.
Seperti ini karena keadaan Pak, virus corona ini lagi pula.
Ya, kemarinnya aku kan supir angkot.
Ya narik pun nggak ada sewa.
Jadi sering nombok.
Makanya aku jadi manusia silver untuk sementara.
MKS ini akan diserahkan ke Dinas Sosial setempat untuk dilakukan pendataan dan pembinaan lebih lanjut.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang Selatan, Banten.